Kita harus melihat peluang di balik musibah gitu.
karena musibah ini kita harus ngambil pertama kita bersyukur dulu lah kita sehat

Bumi Belambangan Banyuwangi.
Kabupaten di ufuk timur Pulau Jawa ini menyimpan pesona yang tidak biasa.
Lebih dari satu tahun, mereka.

Sektor pariwisata dan ekonomi kreatif di Kabupaten Banyuwangi terus bersinar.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
Di sekitar wisata Ijen.
Ada beberapa kawasan yang notabene merupakan administrasi Desa Tamansari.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
Di 2017 kebetulan kami merupakan binaan desa wisata salah satu pihak ketiga.
Pihak bank swasta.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
Saat pandemi virus corona masuk ke Indonesia, pariwisata di Desa Taman Sari turut terdampak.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
Di masa pandemik, meskipun kami terpuruk, kami berupaya.
Kami berupaya menggali potensi yang ada untuk kami kelola bagaimana caranya.
Setidaknya kami mencari solusi kepada pihak ketiga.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
Kami ingin tidak hanya berkutat di zona nyaman.
Salah satunya kami menggali potensi masyarakat yang ada di Taman Sari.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
Adalah Santi Ayuning Tias, wanita asli Banyuwangi ini merintis platform jualan online bernama warung.com.
Yang ia dedikasikan untuk membantu para pelaku UMKM di Kecamatan Pasanggaran yang terdampak pandemi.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
Saat pandemi masuk ke Indonesia, mereka adalah mahasiswa yang baru lulus dan kesulitan untuk mencari pekerjaan.
selain itu mereka juga mencari pekerjaan di bidang media sosial
Sebenarnya kita bertiga itu kan masih fresh graduate juga dan masih belajar-belajar.
Ini istilahnya kayak startup gitu kan kita.
Ya kita cari-cari pengalaman dari media sosial, entah itu dari orang lain yang sudah berpengalaman.
Terus kita juga sebenarnya terinspirasi sih dari aplikasi lain yang sudah berkembang di Indonesia ini.
Untuk bisa diaplikasikan di desa.
Kecamatan Pasanggaran merupakan jalur akses ke salah satu destinasi wisata terkenal di Banyuwangi, yaitu Pantai Pulau Merah.
Keberadaan destinasi wisata ini menghidupkan geliat industri ekonomi kreatif dan UMKM setempat.
Karena kalau misalnya UMKM di sini kan Banyuwangi Selatan ini kan dikenal dengan wisatanya.
Ya, Pulau Merah.
Jadi dulu itu sebelum pandemi banyak sekali wisatawan yang datang ke Pesanggaran.
Dan dampaknya itu kerasa banget untuk para UMKM yang ada di Pesanggaran sini.
Tapi karena ada pandemi, stop nggak ada pariwisata, jadi ya sangat terdampak sekali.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
Seorang wanita pengusaha agen perjalanan bernama Rohimah mendapat pelajaran berharga saat pandemi menerjang usaha yang telah ia lakukan selama belasan tahun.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
Pandemi ini membuat kita ini Mas, stres. Stres dalam artian yang biasanya kita sehari-hari ada yang dikerjakan.
Ada customer booking, baik itu tiket atau tour, langsung cancel semuanya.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
Selama 3 bulan usaha agen perjalanannya mandek, Rohimah kemudian memutar otak untuk melihat potensi usaha lain untuk mempertahankan perekonomiannya dan para karyawan travel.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
Memanfaatkan lahan yang ia punya, Rohimah kini sukses menjadi pembudidaya tanaman.
Taman anggrek di Desa Jambewangi bernama Raung Orchid yang berjalan sejak Juni tahun 2020 lalu.
Kebetulan kami di desa punya ada sedikit lahan, Mas. Kemudian saya mencoba bersama keluarga saya ajak runding-runding, ayo kita main tani, saya gitu.
Kalau bunga itu tidak mengenal harga turun dan naik.
Terus bunga apa kan waktu itu ada yang bermain aglonema gitu ya. Saya nggak mau yang aglonema, bunga yang abadi sepanjang tahun yang tidak pernah turun harganya, yaitu anggrek.
Pandemi memberikan hikmat tersendiri bagi para pelaku wisata dan ekonomi kreatif untuk bertahan dan tidak menyerah dengan keadaan.

UMKM itu kita awalnya sih dulu itu kalau misalnya ibu-ibu, "Bu, yuk kita pasarkan yuk ke ini apa namanya ke platform kita gitu kan, warung.com."
Apa itu warung.com gitu. Ibu-ibu nggak mau gitu mas, ah nggak usah mbak, saya sendiri aja gitu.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
Platform warung.com dibuat Santi dan kawan-kawan dengan mengenalkan ke pelaku UMKM oleh-oleh yang ada di Kecamatan Pasanggaran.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
Kenapa memilih tempat apa ya, pusat oleh-oleh untuk menarik mitra di awal-awal?
Warung.com ini, Mbak? Ya, jadi gini Mas,
Karena kalau pusat oleh-oleh ini kan terdampak banget kan karena adanya COVID, nggak ada wisatawan.
Akhirnya kita yang paling pertama kita bantu, kita ajak untuk join.
Adalah pusat oleh-oleh ini. Oke.
Kemarin itu ekspansi. Iya, baru setelah itu kita ekspansi, mengajak para mitra yang jualan di warung, jualan rumahan, kayak gitu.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
Platform menyediakan layanan pemasangan digital lewat website, media sosial, dan pesan daring untuk membantu konsumen memesan ke pedagang yang ada di platform ini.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
berita terkini mengenai kesehatan di warung com
Awal mula kita tuh nggak tahu sih, apa sih itu warung.com, kita nggak tahu.
Terus dijelasin sama Mbak Santi, sama kru-kru yang lain kan, jadi begini Mas, begini, gini.
Jadi saya tahu, oh ya udahlah, kita coba, kita masukin, ternyata dampaknya alhamdulillah baik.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
Peningkatannya ya mungkin nggak seperti dulu 90% atau 100%, nggak mungkin. Ya, itu ya ada peningkatan.
peningkatan tujuh puluh persen delapan puluh persen
Jadi sangat membantu ya, Mas? Sangat membantu, Bang.
Kalau untuk UMKM itu kita awalnya sih dulu itu kalau misalnya ibu-ibu, "Bu, yuk kita pasarkan yuk ke ini apa namanya ke platform kita gitu kan, warung.com."
Apa itu warung.com gitu. Ibu-ibu nggak mau gitu Mas. Ah nggak usah Mbak, saya sendiri aja gitu.
Tapi ketika kita sudah mulai kayak dikenal sama orang, warga sekitar, akhirnya ibu yang tadi itu mau gitu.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
Dengan omset mencapai 30 hingga 35 juta rupiah per bulan, Rohimah kini bisa menyelamatkan pekerja travelnya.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
Saya diambil bulanan.
Jadi kan rutin, udah menetap tolek bulanan.
Lah, suami saya sakit, sakit stroke, tidak bisa kerja, sudah nggak bisa kerja.
Jadi dapatannya dari sini untuk pengobatan suami saya, ya kebutuhan sehari-hari, ngurus orang tua, jadi tulang punggung lah saya.
Untungnya Bu Rohimah itu ajak kerja, jadi saya nggak bingung-bingung lagi gitu.
Tidak sekedar berjualan anggrek, sistem budidaya di Raung Orchid juga memberikan wawasan mengenai tata cara budidaya anggrek kepada pembeli.
Rohimah bersama tim juga aktif memberikan pelatihan bagi masyarakat dan konsumen yang ingin mengenal proses budidaya anggrek lebih dekat.
Jadi kita ada datang, kita sampaikan, maaf konsep kami di sini konsep berbagi, konsep edukasi.
Karena kami ingin nanti Bapak Ibu kalau ke sini beli anggrek sampai rumah itu hidup dan bisa merawat, bisa berbunga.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
Tanaman anggrek sendiri dipilih Rohima karena sudah memiliki peminat tetap.
bunga anggrek memiliki peminat tetap
Bunga anggrek memiliki nilai ekonomi yang jauh lebih mudah dikelola dibanding tanaman hias lain.
Dengan konsep berbagi dan edukasi, pasar tanaman anggrek Raung Orchid kini sudah merambah hingga keluar Banyuwangi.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
Yatman dan tim di BUMDes memberdayakan pemuda-pemuda desa untuk merintis tim kreatif yang akan menjalankan pemasaran digital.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
Pemasaran dari website dan media sosial dilakukan oleh para pemuda yang sebelumnya tidak dilirik oleh generasi tua di desa ini.
pemasaran dari website dan media sosial dilakukan oleh para pemuda yang sebelumnya tidak dilirik oleh generasi tua di desa ini
Belum ada digital, memang kami evaluasi tentunya di sosmed bagaimana pergerakan untuk ke sektor promosinya.
Dan kemudian kita koordinasi dengan tim, akhirnya membuat sosmed untuk promosi.
Setelah kita membuat akun sosmed untuk sistem promosi, kemudian kita juga merangkak ke website untuk promosi produk-produk wisata.
Seperti paket-paket destinasi yang ada di wisata Taman Sari ini.
Sistem kerja antar.
Generasi dilakukan untuk menjaga stabilitas organisasi BUMDes Ijen Lestari.
Pemasaran digital mampu mendongkrak kunjungan saat pandemi dari 0 hingga ke angka 50%.
Meski harus menyesuaikan dengan generasi yang berbeda, bagi Yatman dan tim BUMDes,
Kolaborasi seperti ini adalah kunci untuk dapat keluar dari himpitan pandemi.
Kalau kita hanya berkutat berandalkan kepada pasar offline-nya, kami akan kalah bersaing.
Oleh sebab itu, maka sejak 2020 ini kami akan menata organisasi.
Alhamdulillah sampai saat ini anak-anak muda yang kami rekrut ini sudah berjalan dengan apa yang kami harapkan.
Kami sudah digitalisasi.
Beberapa lokasi wisata, tempat penjualan UMKM.
Kini telah difasilitasi dengan sistem pembayaran non tunai dan terintegrasi dengan sistem booking online.
Dalam rangka menjaga protokol kesehatan, tempat wisata pun sudah memuat sistem pemantauan keamanan pengunjung dengan aplikasi digital.
Konsep yang sudah berjalan ini diharapkan dapat mempermudah wisatawan untuk mengunjungi Desa Taman Sari di masa pandemi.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
Yatman bersama tim BUMDes juga melibatkan pemuda desa untuk memaksimalkan potensi tanaman kopi yang ada di Taman Sari.
Sejak lama, para petani kopi generasi tua mengandalkan penjualan kopi mereka kepada tengkulak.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
Yatman kemudian mengumpulkan para pemuda untuk membuat olahan kopi sendiri dan dijual secara mandiri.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
Dengan inovasi dan kolaborasi yang berjalan, Yatman berharap.
Kelak, Desa Taman Sari mampu mempertahankan perekonomian masyarakat setempat selama pandemi berlangsung.
Ke depan targetnya apa?
kedepan targetnya apa
Mimpinya apa?
Dari usaha yang ternyata berjalan saat pandemi ini, Bu?
Kami mempunyai mimpi besar, desa ini suatu hari akan menjadi desa wisata anggrek.
Jadi desa wisata yang berkonsep budidaya, edukasi tentang manfaat dan keuntungan-keuntungan.

In association with. In association with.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

Berpijak dari keinginan berinovasi, kolaborasi dan semangat pantang menyerah adalah kunci bagi Yatman, Rohimah, dan Santi untuk bangkit melawan keadaan.
Tak lepas, dukungan dari pihak terdekat juga banyak mempengaruhi perjalanan panjang, mempertahankan komitmen dari usaha dan inovasi yang telah dibentuk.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
Sosok yang menginspirasi kiri kanan kita ya, sosok yang menginspirasi saya secara pribadi.
Akhirnya kami support.
Bahwa kegiatan yang dilakukan ini adalah sangat-sangat bermanfaat untuk lingkungan, untuk orang lain.
Susahnya itu nggak ada yang beli sama sekali waktu itu.
Sampai benar-benar ada yang beli itu satu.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
Karena kan awal-awal ya Mas, jadinya kayak ya pesimis juga ada, cuman ya tetaplah tetap.
Dari kita bertiga itu ada yang dukung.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
Karena kita sudah kadung sanggup, sudah kadung kita itu bertanggung jawab kepada pekerjaan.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
Termasuk juga suka duka di dalam mengembangkan, di dalam bersinergi dengan teman-teman yang ada di lembaga ini.
Bagi Santi dan rekan-rekannya di warung.com, capaian yang ada tidak membuat mereka puas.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
Seperti pembuatan sistem aplikasi dan ekspansi hingga keluar dari Kabupaten Banyuwangi.
Hal ini beriringan dengan proses digitalisasi yang mulai merambah ke pedesaan.
Santi mengajak kepada para pemuda yang baru saja menyelesaikan kuliah.
Untuk melirik potensi usaha platform digital.
Sebenarnya kalau misalnya kita sudah ini ya, udah lulus kuliah S1, jurusannya kita apa, kerjanya apa, jangan malu sih sebenarnya.
Karena yang penting kita sekarang kan dapat uang gitu kan Mas ya, untuk menyambung hidup ke masa depan gitu kan ya.
Apa pun jurusannya, yang penting kita harus mau berusaha, jangan malu, terus berinovasi.
Karena kita harus bisa mengikuti perkembangan zaman kayak gitu. Tetap semangat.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
Rohimah sadar betul berkah alam dari tempat usahanya yang berada di kaki Gunung Raung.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
Hal ini beriringan dengan mimpi besar Rohimah untuk membuat tanaman anggrek Banyuwangi dikenal di seluruh Indonesia.
Ke depan targetnya apa nih Bu, atau mimpinya
Apa dari usaha yang ternyata berjalan saat pandemi ini, Bu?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
Meski diterjang pandemi, kisah dari Banyuwangi akan terus menginspirasi bak fajar yang menyinari tanah paling timur di Pulau Jawa.
Ujung tombak pemulihan pariwisata dan ekonomi kreatif di masa pandemi COVID-19 berada di tangan daerah.
Pemulihan memang membutuhkan waktu yang lama.
Karena itu butuh adaptasi, kolaborasi, dan semangat inovasi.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
Mari seluruh masyarakat Indonesia saling menjaga asa untuk tetap optimis menyambut pemulihan sektor parekraf.
Dan apabila sudah tiba saatnya nanti untuk mengunjungi destinasi wisata,
Jangan lupa selalu patuhi.
Protokol kesehatan dan ingat, di Indonesia aja.